Sudah bergabung, Pak, di CNN Indonesia Breaking News. Saya harus minta tanggapan Pak Dudi, apakah memang ini yang kita lihat selama ini?
Artinya banyak semua orang yang mengkritik di sebelah sini.
Tapi toh pada kenyataannya Lion Air tetap menjadi salah satu maskapai yang dinikmati atau yang dicari selama ini.
Apa yang bisa Pak Dudi jelaskan?
Mungkin kalau saya lihat pertama pendirinya ya, Pak Rusdi sendiri.
Orangnya tuh sederhana.
Dari atas ke bawah.
Tengah ke bawah itu bisa juga nikmati.
Itu kan tidak banyak orang yang lihat itu.
Pangsa pasar terbesar ya mereka.
Oke, jadi berarti apa istilah selain apa dibenci tapi dicari,
Ada rupa, ada rasa itu juga masih ada.
Bukan faktor keselamatan yang menjadi poin utama buat masyarakat Indonesia selama ini.
Waktu itu belum, tapi sekarang sudah mulai.
Kasih gambaran, itu ada kawan saya.
PR-nya, rumah tangganya itu.
Pak, jangan kasih saya apa sih bonus gitu.
Bonusnya minta apa?
Terbang nama pesawat Lion Air.
Nah, itu yang bikin juga.
Impactnya besar sekali.
Image-nya kalau kita lihat dengan apa yang terjadi selama ini kecelakaan.
Orang-orang yang kecil pun belum mengerti mengenai.
Keselamatan dalam arti itu nomor satu, kenyamanan terbang.
Baru sekarang sadar.
Berarti Lion Air untuk membranding image itu cukup berhasil kalau Pak Dudi lihat.
Ya, kalau saya lihat itu impact-nya luar biasa.
Karena saya masih ingat waktu Pak Rusli bilang,
Saya ingin sekali orang bersandal bisa terbang.
Kita melihat apa yang terjadi dalam kurun waktu 16 tahun terakhir.
Kalau tadi mungkin Pak Dudi juga melihat bagaimana KNKT merangkum 32 kecelakaan pesawat.
Yang terjadi itu tidak termasuk dengan masalah delay, kemudian salah bus dan sebagainya gitu.
Dan bukannya tidak ada sanksi yang diberikan dari pemerintah terhadap Lion Air.
Sanksi itu.
Tapi sanksi untuk dibuat, sanksi dibuat untuk memberikan efek jera.
Apa yang terjadi selama ini, apakah itu menimbulkan efek jera bagi Lion Air?
Saya kira kalau efek jera ada dalam kadar tertentu ya.
Tetapi kalau saya lihat apa yang mereka lakukan untuk mengekspansi.
Itu dasarnya emang dari bawah ya.
Orang-orang yang bawah ini.
Selama ini dia terbang, dia jalan ke satu daerah, satu perjalanan naik bus.
Sekarang dia bisa naikin.
Rasa apa sih, tingkat itu naik derajatnya.
Nah, ini yang dilihat pasar oleh nelayan.
Itu juga terjadi oleh Tony Fernandes dengan Air Asia-nya di low cost.
Dan itu luar biasa juga fenomenanya. Tidak.
Tentu ada risikonya.
Karena kedua, kalau kita beli tiket low cost, kita nggak bisa langsung ke pindah pesawat dengan pesawat tiket itu ya.
Itu ada sanksinya.
Termasuk juga waktu di.
Itu juga sama.
Dia juga waktu ada krisis.
Sekian kalau juta.
Angkanya sudah juta.
Penumpang yang mau diangkut oleh.
Karena harganya itu.
Dengan sanksi yang diberikan selama ini kepada
Lion Air, Pak Dudi pasti lebih tahu.
Seperti apa spesifik kemudian detail.
Sanksi-sanksi yang diberikan kepada Lion Air.
Menurut Pak Dudi sudah cukup?
Lebih dalam kasus yang terakhir ini.
Ya kemarin itu.
Mungkin mesti lebih ketat lagi ya.
Ketat lagi dalam arti.
Mungkin kalau supervisor yang kasih.
Bahwa itu sudah diperbaikin.
Waktu sampai di Jakarta baru terbang.
Tanjung Karang.
Itu mesti ada satu lagi kali.
Benar nggak dilakukan?
Itu sanksinya yang ini.
Sanksi yang jelas sekali sekarang kelihatan.
Australia nggak boleh.
Memperbolehkan pejabatnya untuk naik ke Lion Air.
Itu kan sanksi, satu.
Image juga, impactnya pasti ada.
Impactnya juga ke.
Kelas bawah itu pasti ada.
Itu.
Saya juga kan manusia.
Nggak mau mati begitu saja gitu.
Oke, kalau tadi dari kacamata Pak Dudi.
Saya tanya juga bagaimana akhirnya.
Spesial di mata penumpang.
Artinya alasan-alasan yang.
Akhirnya menjadikan penumpang tetap menjadikan.
Layar menjadi pilihan, tapi kalau pertanyaannya
Adalah what makes Lion Air special.
Di mata pemerintah.
Artinya dengan segala sanksi sebegitu banyak, permasalahan yang sebegitu kompleks, Anda melihat apakah Lion Air seperti dimanja atau dianakemaskan?
Itu luar biasa.
Tapi kita lihat, jadi pertanyaan banyak orang juga penasaran gitu, kok kayaknya kebal sekali gitu.
Saya kira enggak juga.
Enggak juga? Apa yang membuat Anda berpikir enggak kok tidak sekebal itu?
Artinya harus ada punishment yang lebih berat, lebih besar lagi untuk Lion Air.
Punishment yang paling berat yang sudah dilakukan antara lain dia nggak boleh terbang ke Eropa. Eropa.
Tapi kemarin sudah dicabut lagi kan?
Nah, sekarang dia ada rencana untuk terbang ke sana, tapi terjadi ini.
Kecuali Lion Air nggak boleh.
Itu mungkin sanksinya dari Eropa ya, kembali lagi.
Dari Indonesia, dari kita.
Bukan, dari Eropa.
Kalau dari kita?
Dari kita, nah itu salah satu di antara lain juga sanksinya mesti ada dari otoritas kita.
Lebih tegas, lebih ini, dia punya perawatan pesawat itu bagaimana.
Terutama dia punya maintenance ini facility di Batam itu sudah bagus ya.
Luar biasa di itu.
Dan memang konsisten untuk sampai ke sana.
Jadi kalau dibilang pemerintah lembek terhadap Lion Air nggak juga ya?
Enggak juga, ada.
Oke, kalau ngomongin sanksi, saya mau ajak Pak Dudi, Anda juga semua untuk kita akan melihat bagaimana statement dari Pak Jusuf Kalla.
Wakil Presiden Jusuf Kalla menilai katanya sanksi larangan terbang atau grounded terhadap pesawat Lion Air ini.
Katanya belum sebegitu diperlukan.
Kenapa? Sebab jika tidak ada layanan penerbangan maka akan ada penumpukan penumpang itu tadi.
Selain itu, Kalla tidak sependapat kalau penyebab kecelakaan adalah tarif penerbangan yang murah yang ditawarkan oleh Lion Air.
Dia pun atau JK menambahkan sebaiknya masyarakat menunggu hasil penyelidikan dari Komite Nasional Keselamatan Transportasi.
Terkait penyebab jatuhnya pesawat Lion Air JT610 rute Jakarta Pangkal Pinang.
Secara teknis pesawatnya baru.
Jadi bagaimanapun tentu relatif baik.
Tapi saya kira tidak ada juga human error, belum ada isu atau perkiraan human error ya pilotnya, kopilotnya.
Jadi ya kita tunggu saja penelitian KNKT itu untuk apa sebabnya.
Dan setelah itu kita sebenarnya sudah ketat.
Setelah Uni Eropa melarang, tidak membolehkan pesawat-pesawat Indonesia masuk ke Eropa, kita begitu ketat.
Dan itu secara internasional diakui.
Karena itu langsung setelah beberapa tahun diizinkan.
Jadi ini sulit kita menerka apa sebabnya ini.
Menarik Pak Dudi kalau kita mengutip pernyataan dari Pak Jusuf Kalla.
Katanya kalau misalnya larangan.
Terbang atau grounded katanya belum terlalu diperlukan lah ya.
Karena kalau misalnya nggak ada layanan penerbangan, maka akan ada penumpukan penumpang.
Kita punya lebih dari 10 airlines kan?
Ada 10 maskapai.
Apakah dengan satunya grounded, kalau misalnya satu maskapai di grounded gitu,
Sebegitu banyak masyarakat Indonesia yang mau naik pesawat, yang mau terbang, yang nggak bisa ke handle sama pesawat lain atau maskapai lain.
Saya kira ya memang begitu keadaan.
Dan rute Lion Air juga banyak, itu juga.
Ya, itu salah satu.
Dan bisa ke penumpukan nanti.
Itu mesti dipikirkan.
Bisa-bisa nanti pemerintah kerahkan juga pesawat Tenau.
Jadi kita ngomongin soal bisnis dong berarti.
Ujung-ujungnya akan ada.
Itu kenapa nggak keangkut.
Taruh itu di grounded semuanya enggak.
Lion Air nggak bisa terbang.
Itu akan banyak sekali penumpang yang tidak terangkut.
Dan untuk mengangkut mereka mungkin pemerintah akan ya bantu dengan pesawat angkut militer.
Ada kemungkinan itu terjadi.
Karena armada lain, perusahaan-perusahaan lain itu kecil banget ini ya kapasitas untuk ngangkut.
Tidak ada yang sebesar Lion Air?
Kita akan lanjutkan dialog kita, Pak Dudi.
Tapi kita akan jeda terlebih dahulu.
Tetaplah di Breaking News CNN Indonesia.
CNN Indonesia Breaking News.
Breaking News.
Ujung-ujungnya tadi kata Pak Dudi intinya kita ngomonginnya soal bisnis.
Memang kalau di comparing dengan yang lain, mulai dari armada, rute, Lion Air yang paling besar.
Paling banyak. Ya.
Dia sudah melampaui Garuda sendiri.
Akhirnya termasuk kita lihat terakhir 737 MAX 8 itu dia juga punya yang paling banyak.
Tadi kan ngomongin soal sanksi dari.
Dari apa yang kita lihat Eropa.
Ketika di 2007 kemudian juga ujung-ujungnya kan dicabut kan Pak Dudi.
Tapi kalau kita kan ngomongin bukan masalah soal delay doang nih.
Bukan cuma delay, bukan cuma salah naik atau turunin penumpang, bus dan sebagainya.
Ada nyawa bukan cuma satu tapi ratusan orang di atas itu.
Sanksi yang paling beratkah?
Ketika kita lihat kecelakaan-kecelakaan di maskapai lain.
Yang dulu Adam Air misalnya, kemudian juga Adam Air.
Ya, saya lihat begini, apa sih?
Lion itu mesti meningkatkan dia punya keimbangan dari SDM.
Bagaimana bisnisnya yang begitu melaju.
Ini kekurangan dari Lion saya lihat.
Profesionalisme orang-orang SDM yang dibutuhkan dan juga mengatur personel untuk terbangin pesawat semuanya ya.
Dari mulai pilot sampai ke ground crew itu juga.
Mesti saya kira mesti ada peningkatan ya.
Standarnya artinya.
Semua diperbaiki lebih.
Saya nggak tahu berapa pesawat jam terbangnya pesawat, taruh yang pesawat yang jatuh ini ya.
2,5 bulan, hampir 3 bulan.
Itu nggak.
Itu usia.
Setiap harinya dia terbang berapa jam.
Apa 9 atau 10.
Apa melebihi nggak?
Itu salah satu, itu pun manajemen.
Yang di situ.
Ya, itu termasuk maintenance akhirnya.
Itu harus di ini.
Dan pilot dia jam terbang satu pilot bolehnya berapa?
Oleh pemerintah berapa?
Yang sekarang lihat Lion Air.
Melampaui nggak jam terbangnya?
Berarti apa?
Menarik kan gini nih Pak.
Biasanya orang berani beli barang mahal karena pertama orang tersebut pasti punya duit.
Kemudian juga pasti punya space untuk merawat kan.
Artinya Lion Air pun juga begitu kan?
Dia berani untuk membeli pesawat 737 MAX 8 itu 200 lebih banyak.
Garuda cuma punya satu kalau tidak salah ya.
Baru punya satu kan?
Ya, baru satu.
Lion Air 200, kemudian yang sudah terbang 8.
In.
Ini kan jumlahnya fantastis.
Duitnya juga nggak sedikit. Itu.
Bukan 200 sudah datang ya? Iya.
Itu dalam jangka waktu sampai 2020 sekian.
Baru semuanya ada.
Dan pada saat itu mungkin ada pesawat baru lagi.
Yang sudah dipesan sekarang itu nanti diganti lagi.
Karena ini udah usur.
Ini. Nah, artinya dengan barang-barang mahal ini.
Barang-barang yang eksklusif ini.
Maintenance-nya, perawatannya, pengelolaannya, semuanya?
Ya itu di situlah.
Waktu beli ya, itu ada paket.
Paket waktu kita beli pesawat itu ada paket.
Bahwa itu termasuk juga melatih teknisinya.
Melatih pilotnya, melatih juga manajemennya.
Untuk ngatur perawatan untuk pesawat, termasuk juga suku cadangnya.
Itu semuanya ada.
Apakah sekarang pemerintah melihat nggak itu semuanya?
Penuhi atau tidak.
Itu question mark saya, pertanyaan saya.
Bukan saya membesarin Garuda ya, itu milik pemerintah.
Tapi dia punya facility di Cengkareng itu luar biasa.
Di sana gudangnya, spare part aja.
Spare part yang ada tersimpan di situ.
Angkanya tuh udah puluhan juta US dollar.
Dan secara retrieve, menarik itu komponen yang dibutuhkan.
Oleh pesawat kalau pesawat rusak.
Itu sudah robotik.
Kalau di dunia sepak bola ada FIFA.
Di dunia penerbangan internasional apa, Pak Dudi?
Ada FAA Amerika.
Ada EASA dari Eropa.
Bisa menjatuhkan sanksi untuk Lion Air?
Atau bisa ikut andil untuk berpartisipasi?
Bisa kasih saran, ya itu mesti diitin, ada bisa.
Dan kalau tadi saya sebutin perawatan ya.
Muatan pesawat dari Garuda.
Itu punya license dari certified by FAA juga.
Jadi sudah ada.
Jadi kalau ada sesuatu, FA juga bisa ini.
Itu tidak baik ya. Jadi ini bisa terjadi.
Pada Lion Air? Saya kira kalau
Kesempatan karena dia Dapat. Karena?
Dia punya fasilitas.
Salah satu di antaranya.
Kalau Pak Dudi lihat juga Lion Air.
Dibenci tapi dicari, but ya itu.
Faktanya sekarang saya mau lihat ajak.
Pak Dudi dan juga.
Pemirsa semua, kita akan melihat.
Apa yang akhirnya membuat orang
Banyak spekulasi dan memang.
Kenyataannya ya, Lion Air dibenci tapi dicari.
Kita lihat ya Pak ya, ini Twitternya.
Yang pertama katanya ini pengalamannya ya.
Polling juga di media sosial terkait.
Bagikan pengalaman kalian naik bersama.
Lion Air seperti apa.
Yang pertama, Daniel, Lion Air.
Kalau di daerah saya disebut angkot udara.
Ngetem, Pak, katanya delay.
Nggak disebutin daerah mana nih ya. Karisma.
Berikutnya ke kanan, masuk ke pesawatnya.
Sih tepat waktu ya, tapi nunggu.
Di dalam pesawat untuk take off.
Aja hampir sejam.
Kalau merasa Lion Air selalu delay.
Pengalaman saya ini lain cerita nih.
Pernah waktu itu jadwal Gia terbang.
Dari Bandung ke Medan, jadwal penerbangan 16.
Artinya 20 menit lebih cepat.
Pesawatnya udah berangkat. Oke, dan mungkin ada.
Salah di saya yang tidak mendengar.
Last call. Jadi ini kayaknya.
Lebih ke arah positif nih ya.
Kemudian Dodi berikutnya, kalau mau take off.
Antrinya paling lama 1 jam.
Tanpa AC di dalam pesawat 108.

Udah kayak ikan keluar dari air.
Emang sih ada harga katanya.
Ada rasa, balik tadi.
Delay 30 menit, selain itu nggak pernah.
Mengecewakan. Ini kan suara masyarakat ya, Pak ya.
Ini bisa mempengaruhi pemerintah tidak?
Artinya harusnya pemerintah.
Bukannya lebih peka terhadap suara-suara.
Harusnya ini mesti didengar.
Itu didengar nggak selama ini, Pak? Bukan hanya pemerintah.
Nah, selama ini kurang didengar.
kurang didengar atau tidak
Tidak mau mendengar.
Ya, bisa juga antara dua itu.
Kurang mendengar gitu juga tidak mendengar juga sama.
Inilah yang mesti di.
Delay itu bisa saja terjadi apa?
Tadi standarisasi soal.
SDM ya, Pak Dudi concern ke situ.
Kalau standarisasi soal maintenance?
Apakah sudah sesuai dengan standar?
Di maintenance emang ya.
Agak ketat ya.
Taruh salah satu komponen.
Umurnya, usianya itu.
Kalau seandainya salah satu.
Calendar time-nya 1 tahun atau 2 tahun.
Masih baru, tapi dibutuhkan.
Tapi sudah lewat persis waktu.
Itu sudah lewat, nggak boleh dipakai.
Siapa yang ngawasin itu?
Harus ada yang mengawasi.
Nah, ini kekurangan dari pemerintah.
Jadi pengawas itu artinya dari pemerintah.
Dari Kementerian Perhubungan ya. Harusnya. Dan
Itu yang menjadi celah selama ini kosongnya.
Belum lagi ada oknum-oknum tertentu.
Gitu ya udah. Nah, di sini kelemahan-kelemahan yang kita mesti.
Sehingga bisa terjadi begini, delay-delay segala macam.
Kita masih akan terus mengulik bagaimana.
Perkembangan proses pencarian dan juga
Penyebab jatuhnya Lion Air JT610.
Mengundang Pak Dudi lagi ke sini, kita akan bahas lebih.
Karena waktu kita sangat terbatas, Pak Dudi.
Terima kasih sekali lagi sudah bergabung dengan.
Breaking News CNN Indonesia, demikian Breaking News.
Jatuhnya pesawat Lion Air JT610.
Dan usai jeda berikut akan hadir.
Program Viral, tetaplah di CNN Indonesia.